Riza bukan tunangan dia.
Ternyata Aida ini bukan anak kandungnya Pak Firman.
Dia bukan cucunya Pak Aris.
Apa ada kabar mengenai Aida?
Bapak yakin kalau Aida ada di rumah sakit ini?
Karena semua orang yang saya tanya bilang.
Aida nggak dirawat di rumah sakit ini, Pak.
Suster ini bilang.
Dalam catatannya si Aida nggak ada.
Dan jadwal operasinya juga nggak ada.
Bapak telepon Aida sekarang.
Kok tidak ada?
Kalau Aida nggak ada di rumah sakit ini, berarti dia ada di mana, Pak?
Kalau sampai Aida tidak ketemu,
Terus saya takutnya nanti terlambat dan Aida tidak tertolong lagi.
Ya udah, sekarang Pak Firman cari aja Aida di sekitar rumah sakit.
Biar saya kembali ke kantor.
Mungkin aja Riza atau orang kantor yang lainnya tahu di mana keberadaan.

Calon menantu cucunya Ibu Laras.
Mungkin pihak rumah sakit langsung menghubungi pihak kantor untuk diurus.
Bapak pegang aja.
Kakak curiga kalau Indira yang sekarang itu bukan Indira yang sebenarnya.
Aku juga ngerasa kalau.
Indira itu berubah banget sikapnya.
Masa tadi dia bisa bentak-bentak aku kayak gitu?
Kalau Indira mana mungkin bentak-bentak aku.
Tapi ya udahlah ya, Kak.
Yang penting sekarang gimana caranya kita kasih tahu Oma soal rahasia Aida.
Rahasia apa dengan Aida?
Kok Oma udah jalan-jalan? Emangnya Oma udah sehat?
Oma sekarang sudah jauh lebih baik.
Dan kalau Oma di rumah terus, rasanya makin makin lemas.
Kembali lagi ke soal Aida.
Rahasia apa dengan Aida?
Enggak, Oma, ini bukan rahasia apa-apa kok.
Cuma masalah kecil, bukan apa-apa kok.
Iya, masalah apa?
Enggak, itu si Aida sejak operasi jantung dia jadi agak aneh ya.
Agak aneh bagaimana?
Iya, si Aida itu jadi.
Jadi Jadi suka sama Kak Riza.
Masa begitu saja dibilang rahasia?
Atau jangan-jangan kalian bohong sama Oma.
Kok Ibu Laras ada di sini?
Atau jangan-jangan ibu sudah mendapat berita mengenai Aida?
Aida? Ada apa dengan Aida?
Ibu, tadi saya ke rumah Aida.
Dan Pak Firman bilang dia mendapat telepon dari rumah sakit.
Katanya jantung Aida kumat.
Aida harus segera dioperasi, Bu.
Makanya Pak Firman minjem uang 30 juta ke saya.
Tapi setelah kami berdua ke rumah sakit, ternyata Aida nggak ada di rumah sakit itu, Bu.
Aida nggak ada di sana.
Apa mungkin dia dibawa ke rumah sakit lain?
Tadi dia dibawa ke mana?
Kalau Aida harus segera ditangani.
Kita nggak tahu di mana dia adanya.
Terus nanti kalau terlambat bagaimana?
Tante udah coba hubungin handphonenya?
Sudah, tapi handphonenya nggak aktif.
Oma, Oma udah sembuh.
Loh, Aida, kok kamu ada di sini?
Aida, kamu gak apa-apa, kamu gak sakit?
Jantung kamu baik-baik aja kan, Aida?
Loh, Aida baik-baik aja kok, Oma.
Malah dia seharian ini sama aku, dia kan, Da?
Loh, tapi Pak Firman tadi bilang katanya jantung kamu kumat.
Makanya Pak Firman pinjam uang sama Ibu.
Pak Firman bilang kalau Aida sakit dan dia minjem uang dari tante.
Aida, ini semua bukan rencana kamu, kan?
Jangan-jangan kecurigaan aku selama ini benar, Da.
Kalau kamu tunangan sama Riza cuman untuk ngambil hartanya.
Terus kamu pura-pura sakit dan kamu minta uang dari papa kamu. Ya kan, Dak?
Enggak, itu nggak mungkin, Ra.
Mana mungkin sih aku pura-pura sakit terus minta uang sama bapak?
Loh, buktinya kamu itu gak berhak tunangan sama Riza.
Dan bukannya kamu ngaku sama dia.
Malah aku yang harus cerita semuanya sama dia.
Oh, apa jangan-jangan kamu dan papa kamu yang udah rencanain semua ini ya, Da?
Kamu nyamar jadi tunangannya Riza.
Supaya kamu bisa ngambil semua harta dia dan Oma Laras.
Iya kan, Da?
Udah deh, kamu gak usah bohong lagi, Da.
Ra, kamu tuh ngomong apa sih, Ra?
Sepertinya saya ada sesuatu yang ketinggalan.
Kamu tadi bilang kalau Aida mengatakan bahwa Riza bukan tunangan dia.
Ternyata Aida ini.
Bukan anak kandungnya Pak Firman.
Yang artinya dia bukan cucunya Pak Arief.
Bu Nena, apa ada kabar mengenai Aida?
Aida, kamu kok ada di sini?
Firman, apa betul Aida itu bukan anak kandung kamu? Dan Aida, kenapa ada telepon dari rumah sakit kalau kamu memerlukan uang banyak?
Apa ada kabar mengenai Aida?
Aida, kamu kok ada di sini?
Firman, apa betul Aida itu bukan anak kandung kamu?
Dan Aida, kenapa ada telepon dari rumah sakit kalau kamu memerlukan uang banyak untuk dioperasi?